Ada kabar gembira bagi pegawai negeri sipil atau PNS yang mendekati masa pensiun namun belum memiliki rumah tinggal.
Kini PNS bisa mengangsur kredit kepemilikan rumah dari uang pensiun hingga usia 70 tahun.
Kepastian ini setelah Bank Tabungan Negara memperpanjang tenor KPR bagi PNS dan pensiunan aparatur negara.
Selama ini maksimum pemberian KPR dibatasi sampai PNS berusia maksimal 60 tahun.
Direktur Utama BTN, Maryono menyebut BTN menyediakan fasilitas KPR sampai PNS berusia 70 tahun.
Perpanjangan tenor tersebut bisa diberikan BTN setelah bekerja sama dengan PT Taspen.
Saat ini Taspen memiliki 4,2 juta peserta aktif dan 2,2 juta peserta pensiunan.
Total peserta Taspen mencapai 6,8 juta orang.